Presiden Joko Widodo meminta pengesahan RKUHP ditunda.
Awal RKUHP akan disahkan pada Selasa pekan depan.
Presiden mengakui ada 14 pasal yang perlu dibahas lebih lanjut.
Ini menarik karena bagaimanapun pasal-pasal ini atau RUU KUHP ini.
Diajukan oleh pemerintah, kemudian sekarang diminta untuk ditunda pengesahannya.
Karena disadari ada yang bermasalah.
Jadi ini menarik, bagaimana sebenarnya kita akan membahas beberapa pasal.
Yang kontroversial bersama narasumber Genoveva Alicia.
Halo Geno, selamat malam, terima kasih sudah hadir.
Kita akan sekarang lihat beberapa ya. Tapi sebelumnya haruskah kita senang?
Dengan penundaan ini atau ah ini biasa aja gitu?
Sebenarnya kalau misal bicara kita senang atau enggak gini.
Kita sih berharap sebenarnya presiden udah tahu dari lama ya masalah RKUHP ini.
Karena RKUHP ini kan udah dibahas dari tahun 2015 secara intensif.
Agak terlambat, cuma kami tetap mengapresiasi sih ini ditunda daripada enggak ya kan.
Tapi bagaimanapun kan baru ditunda, belum diminta untuk dibatalkan.
Atau dibahas pasal-pasal itu kan belum ada. Jadi masih banyak PR ya kan?
Bagi kami ditunda aja sudah cukup karena gini, ketika ditunda berarti ada waktu lagi.
Untuk membahas lebih lanjut, karena itu yang kami minta.
Nggak perlu semuanya kemudian langsung dihancurkan bangunannya.
Tapi kami minta ditunda untuk dibahas lebih lanjut.
Apakah harus ada yang diperbaiki, yang sebelah mana diperbaiki gitu sih.
Dan kita lihat sekarang malam hari ini kita bahas sedikit di antaranya.
Ini dia, yang terutama berhubungan dengan perempuan ya.
Ada beberapa yang berhubungan dengan perempuan Gino.
Ini dia soal alat pencegah kehamilan atau kontrasepsi, ada pasal 4.
Setiap orang yang secara terang-terangan mempertunjukkan, menawarkan.
Menyiarkan tulisan atau menunjukkan untuk dapat memperoleh alat pencegah kehamilan kepada anak.
Dipidana, iya, di sini garis ya, anak dipidana dengan pidana denda paling banyak kategori 1.
Satu juta rupiah ya, oke.
Apa pasal 414 deh, kalau misalnya Geno lihat apa?
Kalau misalnya dari ICJR lihat apa yang bermasalah di sini?
Gini, jadi sebenarnya mengenai pasal 414 ini.
Sebelumnya memang udah ada di KUHP yang kita pakai sekarang gitu.
Tapi nggak ada anaknya.
Cuma masalahnya di KUHP kita sekarang dengan surat edaran Jaksa Agung di tahun 70.
Kalau saya nggak salah itu sudah dinyatakan bahwa pasal ini.
Tidak akan digunakan lagi karena pada waktu itu kita gencar masalah KB.
Jadi itu sudah tidak relevan lagi untuk dilakukan penuntutan menggunakan pasal ini gitu.
Terus kemudian kami bingung juga kenapa kok masih muncul.
Karena masuk lagi gitu.
Kenapa masuk lagi?
Karena seharusnya kan pasal pasal seperti itu dievaluasi ya.
Kalau memang udah nggak dipakai lah kenapa masuk lagi? Kenapa masuk gitu lagi?
Karena kita kan mau bikinnya KUHP baru nih, KUHP baru yang lebih update gitu.
Harusnya kan nggak masuk lagi.
Nah, tapi perubahan kepada
Anak sendiri ini baru masuk di draft yang 28 Agustus.
Jadi baru banget perubahan kepada anak.
Sebelumnya ini nggak ada kepada anak.
Tapi yang kami kritisi tetap ya seharusnya.
Mengenai mempertunjukkan, menawarkan, menyiarkan tulisan.
Menunjukkan untuk dapat memperoleh alat pencegah kehamilan.
Itu harusnya bisa diakses oleh semua orang tanpa terkecuali.
Karena itu adalah pendidik, itu terkaitnya dengan kesehatan kan.
Bukan hanya reproduksi.
Iya, kesehatan reproduksi bukan hanya masalah moralitas gitu.
Karena argumen selama ini yang dibangun adalah ternyata nanti ini melegalkan seks bebas.
Yang sebenarnya itu kaitannya sungguh sangat jauh sih bagi kami ya.
Bagi kami ini logikanya terlalu jauh gitu.
Karena ini kan alat kontrasepsi itu adalah hal kesehatan gitu.
Dan dalam beberapa diskusi kami dengan Kementerian Kesehatan juga.
Kementerian Kesehatan juga mengakui pasal pasal ini kok masuk lagi gitu.
Jadi selama ini pemerintah sendiri di dalam.
Itu antar pemerintah aja juga saling.
Antar lembaga di dalam pemerintah juga bingung gitu.
Kenapa kok nggak ada koordinasi?
Ya, 415. Setiap orang yang tanpa hak.
Ya, yang tanpa hak secara terang-terangan mempertunjukkan suatu alat untuk menggugurkan kandungan.
Menawarkan, menyiarkan tulisan atau menunjukkan.
Untuk dapat memperoleh alat untuk mengukur kandungan dipidana dengan pidana penjara.
Paling lama 6 bulan atau pidana denda kategori 2.
Nah, masalahnya adalah ketika kita bicara tentang kesehatan reproduksi.
Paling banyak melakukan promosi sebenarnya adalah masyarakat sipil.
Yang kalau kita bicara tanpa haknya.
Itu artinya di dalam penjelasannya ada dikatakan bahwa itu harus tersertifikasi oleh pejabat yang berwenang.
Makanya dengan ini Indonesia kan luas banget ya.
Semua kita tentang kesehatan.
Artinya apa? Apakah hanya harus petugas kesehatan saja yang memberikan
Penyuluhan.
Yang punya license buat itu.
Itu kan jadi susah ya, karena selama ini kan kita lihat ya.
Yang jalan tuh teman-teman di grassroots.
Teman-teman di grassroots yang bantu.
Yang kemudian orang tua kita, mungkin ibu-ibu PKK ya gimana cuma punya license gitu loh.
Dan ini nantinya akan justru mempersulit gitu.
Tentang kesehatan reproduksi, KB itu akan sangat mempersulit.
Bagi kami pasal-pasal ini sebenarnya nggak terlalu perlu ya untuk dimasukkan.
Yang ini kategori 2, kategori 2 itu 10 juta.
Bahkan ada pidana penjaranya.
Geno bisa cerita juga.
Ini bagi kami nggak perlulah pasal ini.
Oke, tapi yang menarik sebenarnya kalau 414 misalnya kepada anak.
Ada yang mengatakan sebenarnya ini mau menyasar mereka yang menjadi anak anak yang menikah.
Pernikahan anak gitu katanya.
Jadi sebenarnya ingin menyelamatkan.
Tapi sebenarnya aneh ya kalau misalnya ingin menyelamatkan kan mestinya soal pernikahan anaknya dulu dibereskan.
Baru kemudian bisa mengeluarkan pasal seperti ini gitu.
Iya, karena banyak asumsi ya. Selama ini kan banyak banget asumsi bahwa pernikahan anak itu.
Banyak dilakukan karena anaknya hamil di luar nikah segala macam.
Padahal kita kan nggak pernah tahu datanya.
Kalau memang pemerintah atau DPR bilang itu ada datanya, ya silahkan tampilkan kami.
Dan selama ini, selama pembahasan kami pantau, nggak ada data itu disampaikan.
Dan justru perkawinan anak dalam RKUHP ini justru semakin akan naik menurut kami potensinya.
Ada di pasal selanjutnya.
Karena ada di pasal selanjutnya ya. Oke, kita lihat sekarang pasal selanjutnya.
Ya, ini soal perzinaan. Setiap orang yang melakukan persetubuhan dengan orang lain yang bukan suami, ya, yang bukan suami atau istri dipidana karena perzinaan dengan pidana penjara paling lama 1 tahun atau denda kategori 2. Ya.
Di sini bagaimana?
Ini karet juga kan berarti?
Ini pasal yang nggak perlu sih.
Ini terlalu.
Negara udah terlalu dalam masuk ke dalam privacy warga negaranya gitu.
Karena urusan ini kan sebenarnya bukan urusan yang harus diregulate oleh negara gitu, apalagi dipidana.
Clue terlalu masuk ke ranah pribadi mungkin ini ya?
Melakukan kata persetubuhan ini ya.
Bukan suami atau istri.
Bukan suami atau
KUHP sekarang perzinahan itu ikut dari yang lama.
Adalah orang yang sudah bersuami atau sudah beristri bersetubuh dengan orang, dengan laki-laki atau perempuan gitu.
Jadi terbatas itu aja.
Nah, kalau ini sekarang basically semuanya.
Basically semuanya, dan ini justru akan, karena ini kan dikunci dengan delik aduan ya.
Pengaduan suami, istri, orang tua atau anaknya.
Nah, ini yang bagi kami sangat berbahaya gitu.
Suami, istri, orang tua atau anaknya.
Terkait dengan pernikahan anak ya tadi kita bicara.
Bagi kami pasal ini itu sangat rentan meningkatkan angka perkawinan anak gitu.
Orang tua akhirnya logikanya adalah ketika orang tua menemukan misalnya anaknya pacaran yang kelewat batas gitu.
Biar nggak dilaporkan pakai pasal ini, ya udah dinikahin aja.
Terjadilah pernikahan anak.
Akan terjadi makin banyak gitu.
Jadi jalan keluar itu jalan keluar yang logis ya bagi orang tua.
Lebih baik dinikahkan.
Dan itu jelas bukan jawaban kan.
kalau misalnya kita bicara tentang perkawinan anak
Karena Presiden Jokowi sendiri kan sudah dalam Perpres SDGs.
Dia berjanji menurunkan angka perkawinan anak.
Di undang-undang perkawinan yang baru saja direvisi juga ditingkatkan dengan harapan.
Perkawinan ditingkatkan umur usia perempuannya.
Supaya harapannya pernikahan anak nggak semakin banyak.
tapi kalau rku
usia minimal pernikah ya
Gak akan berubah.
Tapi ada ini kemudian.
Pengaduan dapat ditarik kembali selama pemeriksaan di sidang pengadilan belum dimulai.
Ini yang kemudian juga ada rawan negosiasi di situ berarti.
Itu bisa jadi jalan masuk juga sih.
Kita lihat yang berikutnya.
Kita lihat yang berikutnya sekarang.
Setelah perzinaan apalagi yang bermasalah?
Ini juga masih soal perzinahan ya.
Yang di take down ya?
Yang pemerintah minta di take down kemarin 418.
Sudah dikatakan minta di take down ya, sempat ya? Iya.
Pak Yasonna di raker pemerintah dan DPR kemarin minta 418 ini di take down.
Karena ketakutannya adalah penerapannya susah segala macam.
Tapi kalau bagi kami justru kalau ini di take down dengan kondisi yang sekarang, RUU PKS belum jalan segala macam.
Itu justru akan mematikan gerakan teman-teman dari perempuan sih. Oh gitu.
Karena banyak banget.
Ini tuh sebenarnya kalau kita bicara ya, ini sebenarnya bukan perzinahan.
Masuknya adalah perkosaan.
Laki-laki yang bersetubuh dengan seorang perempuan yang bukan istrinya dengan persetujuan perempuan tersebut.
Karena janji akan dikawini.
Kemudian mengingkari janji tersebut dipidana penjara pada 4 tahun.
Atau denda paling banyak.
Ini banyak yang deg-degan sih sebenarnya laki-lakinya.
Sebenarnya kalau kita bicara tentang perkosaan ya.
Ini tuh sebenarnya masuk ke perkosaan.
Perkosaan karena tipu muslihat gitu.
Janji mau dikawinin tapi ternyata enggak.
Sebelumnya janji akan dikawini.
Di draft sebelumnya itu ada janji akan dikawini dan tipu muslihat.
Itu sama seperti di undang-undang.
Perlindungan Anak.
Tipu muslihatnya dihilangkan di draft yang terbaru.
Kemudian ini sisa janji akad nikah ini minta di take down.
Dalam pembahasan sih dikatakan takutnya ini banyak banget laki-laki yang kemudian.
Bisa kena gitu.
Kemudian di ini oke kena.
Akhirnya sekarang udah di take down ya?
Pemerintah sih minta di take down.
Tapi bagi kami ya harusnya take down pasal yang lain lah.
jangan ini gitu

oke ada yang lebih penting yang harus di takedown
ada yang lebih penting yang harus di takedown
Kita lihat sekarang yang berikutnya.
masih soal perzinan ya pasal empat ratus sembilan belas
419. Setiap orang yang melakukan hidup bersama sebagai suami istri di luar perkawinan dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 bulan.
Ini yang kemudian dikhawatirkan oleh masyarakat adat ya.
Masyarakat adat mengkhawatirkan ini karena bagaimanapun misalnya mereka terikat secara pernikahan secara adat.
Tapi mungkin belum ada surat-suratnya itu.
Itu yang kemudian dikhawatirkan masyarakat adat.
Kemudian pidana penjara 6 bulan atau denda.
Paling banyak kategori.
Dua, tindak pidana sebagaimana dimaksud tidak dilakukan penuntutan kecuali atas pengaduan suami, istri, orang tua atau anaknya.
Yang ayat 3 menarik.
Ayat 3 yang menarik.
Pengaduan dapat juga diajukan oleh kepala desa.
Atau dengan sebutan lainnya, sepanjang tidak terdapat keberatan dari suami.
Oke, ini berarti ada penghakiman dong kalau misalnya di sini.
Kita akan bersiap siap untuk melihat penghakiman massa di depan lebih banyak.
Menurut kami sih iya gitu.
Ini baru muncul di pembahasan panja yang terakhir.
Jadi yang Agustus?
Ya, September.
Pengaduan dapat juga diajukan.
Pengaduan dapat juga diajukan oleh kepala desa.
Atau dengan sebutan lainnya, sepanjang tidak terdapat keberatan dari suami, istri, orang tua atau anaknya.
Jadi kepala desa atau dengan sebutan lainnya ya, misal kita udah di Jakarta nggak ada nih ya kepala desa.
Pak Lurah ya.
Pak Lurah mungkin ya kalau di Jakarta.
Bagi kami ini pertanyaan besar sih, kenapa ini bisa masuk gitu.
Karena kan kalau kita bicara delik aduan, sebenarnya kita mengadukan sesuatu itu karena kita merasa dirugikan oleh sesuatu.
Merasa dirugikan oleh sesuatu.
Nah, terus kepala desa sebenarnya dirugikan apa sih gitu dengan ada orang yang hidup bersama sebagai suami istri di
Kalau misalnya keluarga terdekat dirugikan kan masuk akal ya kalau keluarga terdekat misalnya.
Misalnya dilihat gitu.
Tapi kalau misalnya ada ini pihak ketiga ini juga.
Dan ini gampang banget kan kepala desa gitu.
Saya misalnya warga, kemudian saya lapor ke kepala desa, "Pak, saya nggak nyaman nih."
Akhirnya ini nggak jadi delik adu, kayak nggak ada delik aduan lagi kan?
Nggak nyaman terus oke, melalui kepala desa, kepala desa yang kemudian mengadukan.
Dan sepanjang tidak terdapat keberatan.
Pertanyaan kami, gimana sih ngecek sepanjang tidak ada keberatan suami, istri, orang tua, atau anaknya?
Apakah akan susah, di praktik itu akan susah gitu.
Memang sih pasalnya bunyi kayak gini.
Tapi di praktiknya kan kita nggak pernah tahu gitu loh.
Dan yang benar tadi yang disampaikan dari teman-teman masyarakat hukum adat gitu.
Banyak banget yang sampai saat ini belum punya surat kawin.
Dan akhirnya ya disebutnya karena nggak punya surat kawin hidup bersama sebagai suami istri di luar perkawinan gitu.
Yang itu sebenarnya nggak make sense gitu kan.
Negara kan nggak harus atur moral sampai segini gitu.
Ini kan subjektif ya sifatnya.
Dan hukum pidana kan basically nggak boleh atur sesuatu yang subjektif.
Itu harus pasti, semua perbuatan itu harus pasti.
Harus dinyatakan bahwa itu adalah sebuah perbuatan yang memang tercela oleh seluruh masyarakat gitu.
pembunuhan kan tercelak oleh semua masyarakat
Tidak ada unsur perasaan dimasukkan di sini gitu ya.
Betul, betul.
Menarik, kita lihat yang berikutnya sekarang, Geno.
Semakin dibahas semakin deg-degan ya ini kita lihat ini ya.
Soal aborsi, setiap perempuan yang menggugurkan kandungannya atau meminta orang lain menggugurkan kandungannya dapat dipidana maksimal 4 tahun.
Ini juga kemudian dipermasalahkan oleh teman-teman.
Apalagi kemudian bagaimana dengan janin?
Katakanlah misalnya hasil perkosaan gitu.
Jadi kalau bisa kita bicara sekarang ya.
Sekarang kan di KUHP memang pasal ini ada.
Pasal ini ada.
Cuma di KUHP kemudian ada di Undang-Undang Kesehatan.
Dikatakan bahwa hal yang sama.
Setiap orang dilarang menggugurkan kandungannya.
Kemudian tapi terdapat pengecualian gitu.
Itu boleh dilakukan apabila ada indikasi medis dan korban perkosaan.
Selama ini dibatasi waktunya oleh Undang-Undang Kesehatan itu 6 minggu.
Setelah hari pertama haid terakhir.
Janin usia 6 minggu ya pokoknya.
6 minggu.
Nah, di KUHP ini justru pengecualian itu nggak dimasukin lagi.
Pengecualian itu ditinggal di Undang-Undang Kesehatan.
Padahal kalau kita bicara semangat pembentukan KUHP ini ya.
Kan dibilangnya ini mau kodifikasi.
Seharusnya semua aturan terkait kan masuk ya.
Ini justru ditinggalin.
Dan anehnya yang ada di sini hanya pengecualian untuk dokter.
Kayaknya selanjutnya ya.
pasal selanjutnya empat ratus tujuh puluh satu atau empat ratus tujuh puluh dua
Jadi kalau misalnya ada case seperti ini.
Yang mana yang digunakan?
Undang-undang yang mana digunakan?
Karena ada di Undang Undang Kesehatan soal itu kan.
Yang mengatur soal pengecualian itu.
Kalau misalnya ini sudah disahkan dan pasal ini ternyata masih ada.
Yang akan digunakan yang mana?
Kalau aparat penegak hukum bisa melihat dengan baik ya.
Itu sebenarnya harusnya di Undang-Undang Kesehatan bisa digunakan.
Masalahnya, praktiknya selama ini yang di Undang-Undang Kesehatan tuh jarang banget bisa digunakan.
Karena 6 minggu itu singkat banget. 6
Minggu itu terlampau singkat untuk teman-teman perempuan yang merupakan korban gitu.
Untuk bisa menerima dirinya mengalami perkosaan.
Untuk bisa cerita bahwa dirinya mengalami perkosaan, apalagi hamil.
Itu butuh waktu yang panjang.
Lebih lama dari Jadi kalau
Kalau bagi kami seharusnya kalau memang semangatnya pemerintah adalah untuk kodifikasi.
Pemerintah harusnya lakukanlah evaluasi.
Di Undang-Undang Kesehatan aja udah ada pengecualian.
Berarti yang di KUHP harus lebih baik dong.
Harus ada pengecualian juga.
Harus ada pengecualian juga dan diperbaiki.
Kenapa kok nggak jalan waktu itu?
Kalau nggak jalannya kan karena waktunya terlalu pendek.
Jadi seharusnya untuk aborsi korban perkosaan ini nggak didasarkan oleh waktu.
Tapi didasarkan oleh kesiapan psikologis dari korban.
Apakah korban kemudian sudah siap menerima dirinya?
Apakah kemudian sudah siap melakukan penghentian kandungannya?
Kalau sudah siap ya silahkan mau waktunya kapan aja.
Tapi kan memang hukum di Indonesia minim sekali pendekatan terhadap korban.
Oleh karena itu.
Dan pun tidak tercermin di sini.
Iya, tidak tercermin di sini.
Padahal seharusnya kan kalau misal kita ikutin naskah akademiknya segala macam.
Kan yang mau digunakan lebih diajukan pendekatan terhadap korban. Gitu.
Kenapa sih kita melakukan pembaruan tapi kok nanggung?
Oke, pembaruan tapi kok nanggung. Oke.
Pasal 278 ini dia.
Nah, ini sudah ternyata ya.
Sudah ternyata ya.
Oke, sudah ternyata.
Kita sekarang meloncat ke pasal yang lain.
Sebenarnya pasal yang ini juga rawan.
Ini agak lucu sebenarnya.
Setiap orang yang membiarkan unggas yang diternaknya berjalan di kebun atau tanah yang telah ditaburi benih atau tanaman milik orang lain dipidana dengan pidana denda 10 juta.
Anda bayangkan kalau petani ya.
Ayamnya jalan-jalan ke.
Ke sawah tetangga gitu.
Terus kebetulan tetangganya terganggu gitu kan.
Langsung kena tuh 10 juta.
Iya gitu kira-kira.
Sebenarnya kalau bicara lagi-lagi.
Kalau kita bicara pasalnya itu ada di KUHP.
Tapi ya itu tadi nggak pernah dievaluasi.
Akhirnya masuklah pasal-pasal kayak gini.
Karena kan selama ini yang dibilang adalah oh kita mau bikin KUHP baru supaya kita tidak.
Karena yang sekarang udah terlalu lama.
Udah dari zaman Belanda segala macam, ternyata masih muncul lagi.
Tapi kenapa copy paste gitu kan pertanyaannya.
Harusnya bisa dong hal-hal kayak gini yang udah.
ini kan sebenarnya sudah tidak relevan ya kalau kita
Kalau kita bicara masyarakat kita sekarang gitu loh.
Bisa lah kalau misal memang ada kerugian sekarang ada perdata segala macam kan.
Nggak harus pidana.
Mungkin denda 10 juta.
Untuk satu ayam misalnya.
Mirip unggas yang ini.
Satu ayam yang makan bibit.
Yang kami pertanyakan kenapa sih ini masih dimasukin sih sebenarnya.
Setiap orang yang membiarkan ternak.
Berjalan di kebun.
Tanah yang ditaburi benih.
Atau penanaman atau tanah yang disiapkan untuk ditaburi benih.
Ini bedanya adalah ternak sebelumnya unggas gitu ya.
Jadi ikat sapi-sapinya gitu kurang lebih.
Harus dijaga unggas.
Dan ini dia, ternak sebagaimana disebut pada ayat 1 dapat dirampas untuk negara.
Kenapa sih masih ada kayak gini?
Harusnya kan lebih teliti lah dalam.
Kalau menurut Anda, Geno,
Kalau menurut teman-teman ICJR.
Ini kelewatan untuk dilihat.
Atau memang ya sebenarnya biarin aja tetap?
Karena kan nilainya kan pasti berbeda dong nilainya.
Kalau di undang-undang yang sebelumnya kan satu ya. Pasti Ribuan.
Enggak. Enggak kan? Lebih.
Lebih rendah lagi, lebih kecil lagi kan.
Paling cuma ribuan atau ratusan.
Karena kan pakai yang KUHP yang lama ya.
Kalau menurut kami ya itu tadi.
Karena pembentukan RKUHP ini.
Itu nggak dilakukan dengan sistem evaluasi.
Jadi akhirnya kita nggak tahu nih.
Pasal-pasal mana sih yang masih relevan.
Pasal mana sih yang udah nggak relevan gitu.
Kok sampai kelewatan?
Nggak cuma ini ya.
Nggak cuma gangguan terhadap tanah gitu.
Ada juga penggelandangan.
Penggelandangan itu ada di KUHP yang lama.
Cuma itu kan udah nggak relevan.
Memangnya ada gelandangan kita sekarang kita tangkap?
Nggak ada kan?
Loh ya udah, kenapa kalau nggak ada tetap dimasukin kan? Kenapa masukin?
Emang buat apa gitu?
Cukuplah kalau misal.
Hal-hal kayak gitu diatur aja di perda.
Harusnya kan dievaluasi satu-satu.
Ini masih penting atau tidak pernah diterapkan.
Kalau nggak pernah, kenapa harus tetap masuk lagi?
Apakah memang itu terjadi di masa-masa tertentu aja?
Perumus sendiri juga bilang.
Pemerintah DPR bilang.
Kalau ini udah terlalu lama yang lama nih.
Kok tetap aja dipertahankan?
Kan udah tahu terlalu lama, pasti eranya udah diganti.
Tapi sebenarnya menarik kan untuk melihat.
Karena bagaimanapun juga ini yang.
Ini yang mengutarakan.
Yang mengusulkan pemerintah.
Kemudian diminta ditunda sendiri oleh pemerintah.
Ketidakcermatan yang fatal.
Juga ada unsur keburu-buruan.
Iya, bagi kami sih.
Ini adalah sebuah.
Ya, buru-buru sih.
Jelas buru-buru untuk membahasnya gitu.
Karena walaupun dibilang ini udah puluhan tahun.
Nggak segera disahkan.
Selalu diulang-ulang prosesnya.
Proses yang sama.
Akhirnya masalah yang sama selalu kembali gitu.
Sudah tahu ini sudah terlampau lama.
Berarti kan kalau misal terus muncul.
Berarti kan ada.
Ada cara yang salah dalam.
Pembentukan undang-undang itu harus ada yang diperbaiki gitu.
Kenapa sih nggak diperbaiki?
Terus saja seperti itu.
Dan selama ini.
Di pembahasan panjang itu yang di.
Yang dibahas ya.
Pasal-pasal itu aja gitu ya.
Yang menimbulkan kontroversi aja.
Yang lain-lain akhirnya kelewatan.
Kayak pasal-pasal ini.
Dan ini menurut Anda.
Salah satunya ini misalnya itu udah tidak perlu lagi sebenarnya ada ya? Enggak sih, bagi kami.
Gitu. Pasal-pasal kelewatan tuh.
Banyak banget yang kita temui.
Double, kelewatan itu banyak banget.
Itulah prosesnya terlalu lama.
Akhirnya capek kan.
Dan akhirnya bosen juga ngelihatnya gitu.
Oh, masyarakat sipil rame terus.
Dan akhirnya ya udah.
Jadi memang harus ada perubahan gitu.
Proses yang bisa dilakukan berikutnya apa?
Kan sekarang sudah ditunda.
Rencananya bakal carry over ke.
Jadi berikutnya selanjutnya apa nih yang bisa dilakukan?
Harus ketemu lagi kan?
iya harus ketemu lagi
antara pemerintah dan dpn
Kalau kami sih.
Pembahasan lagi ya.
Iya, pembahasan lagi.
Kalau kami dari ICJR, kami merekomendasikan ya.
Untuk segera membentuk tim ahli.
Untuk pembaruan hukum pidana gitu.
Salah satunya untuk KUHP ini.
Karena memang kalau misal mau di.
Ini adalah katanya crown legislation.
Itu tugas yang sangat besar.
Jadi harus dilaksanakan dengan hati-hati gitu.
Harus diajak ngomong.
Semua lembaga dalam pemerintahan yang punya.
Dengan RKUHP ini.
Dari yang tadi disampaikan Presiden Jokowi.
Itu kebanyakan adalah pasal-pasal yang berkaitan dengan.
Stakeholders lain yang bukan.
Terkait dengan hukum pidana aja gitu.
Terkait dengan kesejahteraan sosial.
Harusnya diajaklah semua kita bicara.
Jadi tim komite ahli ini.
Harusnya sih terbentuk dari.
Ada juga dari masyarakat sipil.
Geno, terima kasih banyak.
Sudah hadir malam hari ini menjelaskan.
Beberapa pasal kontroversial dengan sangat.
Sangat menyenangkan tadi pembahasannya.
Kami kembali dengan.
Sikap yang berbeda yang diambil oleh Presiden Jokowi.
Revisi Undang-Undang KPK dan RKUHP.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.